Sementara sejumlah ABK KM Mulia Sejati yang selamat.
Minggu pagi mulai menjalani pemeriksaan di Syah Bandar Brondong, Lamongan.
Pemeriksaan difokuskan seputar penyebab terjadinya tabrakan antara kedua kapal.
Tiga ABK kapal motor Mulia Sejati di antaranya Aditya Purnama, Sunarko, dan Dwi Irna Farudin.
Dibawa ke kantor Syahbandar Brondong Lamongan untuk diperiksa.
Ketiga ABK yang lolos dari maut ini diperiksa secara terpisah oleh petugas.
Rencananya 12 ABK yang selamat semuanya akan diperiksa.
Saat ini baru tiga orang yang diperiksa dengan pertimbangan kondisinya sudah membaik.
Petugas Syah Bandar juga memeriksa nahkoda kapal MV TSN 4 itu.
Tetapi nahkoda kapal yang mengangkut tepung.
Tapioka tersebut diperiksa terpisah di kantor Syahbandar Perak, Surabaya.
Sementara kondisi 10 korban selamat saat ini sudah mulai membaik.
Saat ini ke-10 korban menginap di Wisma Mekarjaya, Desa Paciran, Lamongan.
Sedangkan dua korban lainnya masih menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Sugi.

Meskipun sudah membaik, tetapi ke-10 korban masih trauma.
Karena teringat dengan rekan-rekannya yang masih hilang.
Kapal nelayan Mulia Sejati asal Juwana, Jawa Tengah, Sabtu dini hari tenggelam.
Setelah ditabrak kapal MV Tyson 4 berbendera Vietnam.
Akibatnya dari 27 orang nelayan, 12 hilang, 12 selamat, dan 3 nelayan lainnya ditemukan tewas.
Saat tabrakan terjadi diperkirakan hampir semua ABK kapal Mulia Sejati sedang tidur.
Sehingga tidak sempat menyelamatkan diri.